Setelah kita olah TKP, ya tentunya penyidik yang lain melakukan pemeriksaan ataupun interview ya.
Interogasi kepada beberapa orang ya, yang tentunya yang melihat, mengetahui atau mendengarkan ya, ada yang suatu peristiwa tersebut.
Ada juga saksi dari cleaning service yang kita lakukan interview.
Kemudian juga ada dari internal kejaksaan, juga ada dari eksternal ya.
Jadi dari 131 ya, orang yang kita interview, kita lakukan interogasi, ya tentunya kan tidak semuanya jadi saksi.
Ya, tentunya saksi yang berhubungan dan berkaitan dengan daripada kebakaran tersebut.
Ada 64 orang yang kita jadikan saksi. Ya.
Tentunya tadi sudah saya sebutkan.
Dari cleaning service ada yang kita periksa sebagai saksi.
Kemudian juga ada dari pegawai kejaksaan jadi saksi.
Dan juga ada dari apa namanya, eksternal kejaksaan juga ada. Yang.
Tentunya yang semuanya yang mendengar atau melihat atau mengetahui.
Kemudian juga kita memeriksa apa lagi?
Ahli pun sudah kita lakukan pemeriksaan ya.
Ada beberapa ahli yang berkaitan dengan.
Dengan kebakaran ini apa saja, ada ahli kebakaran gitu ya dari UI ya dan ITB.
Ada mungkin hadir di sini juga Pak Profesor Yulianto ya, dengan Prof. Bambang.
Nah, itu ada juga di belakang saya ini.
Yang hadir itu ya. Nanti untuk bisa kalau teman-teman bertanya bisa menjelaskan.
Dan juga ada berkaitan dengan dari ahli dari PUPR juga ada.
Dari ahli kesehatan juga ada ya.
Tentunya nanti secara teknis nanti bisa dijelaskan Pak Sambo nanti kenapa dari kesehatan pun juga jadikan ahli diperiksa ya di sana.
Jadi semuanya ini kan secara holistik semua kita lakukan.
Kemudian setelah kita mendapatkan barang bukti, mendapatkan saksi, kemudian mendapatkan petunjuk ya, dan surat.
Kemudian kita lakukan gelar perkara.
Arah.
Gelar perkara pun juga tidak.
Tidak sekali ya.
Kita juga ada expose yang namanya ya.
Kita tetap bersama-sama dengan kejaksaan.
Dari mulai gelar perkara di Bareskrim, ada ekspos di Kejaksaan, kita tetap bersama di sana itu ya.
Ya tentunya dengan ekspos ini, dengan gelar perkara ini, kita akan mencari siapa pelakunya.
Ya, karena sudah penyelidikan, dinaikkan sidik, mencari siapa pelakunya.
Ya akhirnya dengan kita memeriksa tadi yang saya sampaikan ada saksi barang bukti dan yang lain-lain.
Nanti karena kita harus bisa menyimpulkan siapa pelakunya ya di sana.
Jadi tadi jam 10, soalnya jam 10, tadi dari kepolisian, dari penyidik melakukan gelar perkara.
Gelar perkara untuk apa?
Untuk menentukan tersangka.
Ya, tersangka daripada kebakaran Kejaksaan Agung ini.
Biar jelas ya, masyarakat biar tahu, biar jelas seperti apa itu.
Ya, seperti apa, apakah itu suatu kealpaan gitu ya, ataukah suatu itu ada pembakaran.
Tapi ini setelah tadi gelar perkara saya ikut, ternyata ini kasus adalah kealpaan ya, kealpaan.
Ya tentunya tadi dari ahli dan dari saksi sudah nyatakan bahwa.
Dimulai dari lantai 6 titik apinya ya.
Nanti akan dijelaskan Pak Sambo nanti secara teknis nanti.
Kemudian sampai ke mana arahnya api itu ya.
Semuanya sudah kita lakukan dengan ilmiah, ya, kita lakukan untuk bisa membuktikan daripada itu.
Dan kita tadi menetapkan 8 tersangka ya, 8 tersangka.
Dalam kasus kebakaran ini karena kealpaannya.
Ya, kenakan pasal 188, kita juntuhkan pasal 55 dan ada pasal 56 itu.
Ancamannya 5 tahun.